Tim Densus 88 Anti Teror Mabes Polri Rabu pagi menangkap NT, warga Tambak Dalam Sawah Besar, Kecamatan Gayamsari, Semarang, Jawa Tengah.
NT ditangkap di Pasar Waru, Semarang saat mengantar istrinya belanja.
Cuma saya itu belanja, cuma ngelihat sepintas doang. Nah,
Yang Bapak lihat apa, Pak?
Ada yang dibawa sama polisi atau gimana? Digandeng Masuk?
Gandeng sama Pak Polisi.
oh ada yang digendeng
Ada yang digandeng.
Berapa orang, Pak?
Usai membawa NT, tim Densus 88 kemudian mendatangi rumah NT yang bersebelahan dengan warung nasi tempat usahanya.
Di rumah NT, tim Densus yang melakukan penggeledahan mengamankan beberapa dokumen seperti buku dan harddisk kamera pengawas.
Pak Nur Taufik waktu Sekitar 5.30 ya. Jam berapa?
5.30 ke Pasar Waru.
Ke Pasar Waru.
Terus istrinya masuk ke pasar.
Ini dari pihak Densus.
Langsung menjemput Pak Nur Taufik.
Dan itu tidak ada perlawanan dari Pak Nur Taufik.
Pak Nur Taufik langsung masuk.
Pasar Baru.
Selain menangkap NT, tim Densus juga mengamankan seorang terduga teroris di Sukoharjo dan Solo.
Meski belum ada pernyataan resmi dari

Tiga terduga teroris di Jawa Tengah yang ditangkap menjelang Natal ini diduga berperan dalam penggalangan dana lewat kotak-kotak amal.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.